Menarik untuk kita nanti, seperti apa taji pemerintahan Presiden Joko Widodo dihilirisasi.
Apalagi pasca Freeport yang terang-terangan mengajukan syarat balik ke pemerintah.
Akankah pemerintah memble menghadapi beraneka tingkah korporasi ini?
Adu kuat negosiasi tambang. Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan sudah hadir di Studio 2.
Tarumanagara. Mas Redi, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Diundang, Mbak Hera. Ya, sudah diumumkan oleh Pak Jonan mewakili pemerintah beberapa poinnya. Benarkah dugaan beberapa orang pemerintah melunak lagi utamanya terhadap korporasi raksasa asing? Ya, jadi jelas ya proposal yang diajukan Freeport hari ini bahwa mereka mau mengubah KK jadi UPK dengan catatan bahwa
Diperpanjang 20 tahun 2041 dan kemudian tadi nail down dalam konteks pajak yang mereka berikan kepada negara.
Nah, dua hal ini harus disoal karena memang di PP-nya memang tidak ada ketentuan mengenai perubahan KK jadi IUPK.
Muncul itu di Permen 5 dan Permen 6 SDM tahun 2007.
Nah, perubahan KK jadi UPK ini sebenarnya ada mekanisme khusus, Mbak Hera.
Yang diatur di undang-undang, tiba-tiba di Permen 5 dan 6 ini berubah.
Jadi KK untuk jadi IUPK itu ada syarat khususnya.
Pertama, wilayahnya itu kemudian harus dikembalikan ke negara dulu menjadi wilayah pencadangan negara.
Kemudian harus ada persetujuan DPR, kemudian berubah dia menjadi wilayah izin usaha pertambangan khusus.
Ditawarkan ke BUMN dulu, kalau BUMN nggak mau kemudian baru ditawarkan kepada swasta secara lelang.
Tiba-tiba di permen kemudian muncul pengaturan yang berbeda dari undang-undang.
Jadi artinya kalau kemudian Freeport ingin terakomodasi, sebenarnya pemerintah ini sudah agak melawan undang-undang.
Tapi untuk mengakomodasi.
win win solution yang diberikan pemerintah
Agar kemudian dia mau jadi UPK, kemudian di permennya dimunculkan.
Tiba-tiba kemudian kami mau IUPK asal 20 tahun gitu kan. Jadi 2049.
Ini kan soal kontrak saja belum berakhir, kewajiban bangun smelter saja belum.
Divestasi saja nggak jelas gitu kan, tiba-tiba maunya sampai 2000.
Ini kan bicara bahwa pemerintah harus tegas, keras, dan jelas posisinya.
Jangan kemudian terkesan mencela-mencela dan terkesan ikut alurnya Freeport gitu kan. Freeport maunya apa ya sudah kita coba diskusikan.
Dengan revisi aturan saja sebelum Freeport kemudian mengajukan syarat tersebut.
Anda melihat di balik revisi aturan tersebut ada sebuah kepentingan yang terakomodir.
Jelas, karena memang ini kan bahwa pemerintah ini tahu.
Permen ini sebenarnya peraturan menteri ini tidak sesuai dengan undang-undang minerba.
Tapi kemudian dipaksakan untuk dijalankan.
Pemerintah berusaha untuk kemudian mengubah beberapa ketentuan di Undang Undang Minerba dengan Perpu misalnya.
Itu tapi kemudian presiden tidak mau karena risiko politik terlalu tinggi.
Mengubah rancangan undang-undang.
mengubah undang undang dengan rancang

Karena DPR pun sepertinya tidak mau merubah Undang-Undang Minerba.
Walaupun inisiasi itu di DPR.
Artinya ya sudah lah, satu-satunya cara adalah dengan permen.
Pak Jonan bolanya.
Dilempar ke Pak Jonan.
Awalnya muncul materi muatan.
Ini yang beredar di kita semua adalah awalnya di PP.
Perubahan KK jadi UPK, kemudian kaitan dengan hilirisasi.
Dikasih relaksasi 5 tahun.
Sepertinya presiden bermain aman lah.
Dia tidak mau kemudian ya terkesan melanggar undang-undang.
Menteri SDM saja yang pasang badan gitu kan.
Dan buktinya memang akhirnya kami masyarakat sipil ya menolak.
Kami sudah menyusun gugatan permohonan uji materi ke Mahkamah Agung.
Minggu ini akan kami ajukan ke MA.
Kabarnya hari Rabu, Anda dan teman-teman.
Minggu ini kami, hari Rabu kita akan ada konferensi pers.
Kita akan undang tokoh-tokoh nasional untuk memastikan bahwa.
Negara ini harus berdaulat di bidang sumber daya alam.
Kita tidak bisa diatur oleh asing, bahwa posisi negara ini.
Harus kuat, tegas, dan keras terhadap segala pelanggaran hukum.
Yang dilakukan oleh pelaku usaha.
Kita ingin membuktikan bahwa ya kita ini punya kekayaan alam.
Yang kemudian harusnya dimanfaatkan untuk anak cucu kita.
Kemudian dimanfaatkan untuk sebesar-besar kemakmuran rakyat gitu kan.
Tapi faktanya, Freeport itu royaltinya berapa sih?
Jadi pada 1 kilo emas itu kita dapat 1 gram kira-kira.
Itu kan dalam konteks bahwa harusnya kita dapat lebih.
Belum lagi bahwa mereka bangun smelter juga nggak mau.
Padahal dengan smelter itu kan ada nilai tambah di situ.
padahal itu sudah ditulis di kontrak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
Ini kan bicara bahwa negara ini harus memastikan negara.
Kita menikmati sumber daya alamnya.
Tidak kemudian dirampok begitu saja tanpa memberikan.
Bahasa saya begitu.
Karena memang royalti terlalu kecil lah.
Tapi kan dalam konteks royalti kecil.
Kemudian divestasi saham juga mereka nggak mau. Kenapa sih divestasi? Smelter juga nggak Smelter nggak mau.
Kenapa sih divestasi itu penting untuk negara?
Negara punya kontrol di situ.
Penerimaan negara besar.
Artinya ya ini kan ada nggak sih itikat baik dari perusahaan untuk kemudian membagi secara adil lah.
Kita tidak alergi terhadap investasi asing.
Negara ini perlu investasi asing.
Tapi mau ya berkeadilan.
Jangan kemudian hanya mau untung sendiri.
Negara Republik Indonesia kemudian dirugikan.
Mas Reddy, tadi dari uraian Anda.
Sebenarnya sudah sangat jelas harusnya posisi pemerintah seperti apa.
Tapi mengapa begitu takut sekali dengan Freeport?
Apa yang ditakuti dari Freeport?
Ya harusnya nggak ada yang ditakuti lah.
Kalaupun akhirnya masalah geopolitik Freeport berada di Papua.
Kita kan tidak kemudian bahwa Freeport ini bicara geopolitik.
Bahwa ada bicara, ini bicara hukum, bicara keadilan gitu kan.
Harusnya dengan memaksa Freeport itu untuk kemudian memberikan sebesar-besar kemakmuran rakyat.
Ada keadilan bagi masyarakat Papua untuk menikmati sumber daya alamnya.
Ada keadilan bagi Republik Indonesia ini untuk.
Dari penerimaan negara yang luar biasa gitu kan.
Ya harusnya nggak ada yang ditakuti.
Solusinya menurut saya, biarkan Freeport itu berkontrak sampai 2001.
jadi dia kan kontrak karyanya sampai dua ribu dua puluh satu
Selesaikan di situ. Setelah itu menurut saya.
Biarkan BUMN yang mengelolanya.
Ya, konsorsium BUMN, kemudian BUMN di bidang perbankan melakukan sindikasi untuk membantu pembiayaan.
Sudah saatnya lah kita berdikari di bidang energi gitu kan, bidang sumber daya alam.
Menggugat ini dia.
Mas Reddy, Anda sudah ada didekati oleh pihak Freeport Indonesia?
Ya enggak lah.
Walaupun tidak apa nggak ada yang inilah.
Artinya kita independen, posisi saya jelas lah.
Dari awal saya selalu mengkritik kebijakan-kebijakan pemerintah terhadap Freeport gitu kan.
Artinya ya sudah.
Nggak akan inilah, nggak akan bergerak.
Dan Anda dan rekan-rekan tahu persis siapa yang Anda hadapi.
Tapi kita bicara bahwa sudah saatnya kita kemudian menyuarakan bahwa.
Sumber daya alam itu harus memberikan sebesar-besar kemakmuran rakyat.
Kemudian pemerintah harus dikawal.
Jadi koalisi masyarakat sipil ini untuk mengawal pemerintah.
Membantu pemerintah untuk kemudian ya tadi.
Memperjuangkan hak hak rakyat Indonesia untuk ya adil.
Dalam konteks pemanfaatan sumber daya alam.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kita akan tunggu seperti apa nanti dinamikanya di Mahkamah Agung karena.
Kita tahu kan.
Freeport Indonesia di sana. Terima kasih.
Oke, Mbak Ira, Mas Redi.